Sementara itu, sejumlah aktivis Migrant Care yang hendak melakukan aksi di depan Kedutaan Besar Arab Saudi mendapatkan halangan dari petugas kepolisian yang berjaga.
Akibatnya aksi adu mulut pun tak terhindarkan hingga sejumlah orang terpaksa ditangkap petugas.
Para pengunjuk rasa berusaha menerobos area steril di kawasan Kuningan.
Akibatnya, sejumlah aktivis ditangkap petugas kepolisian karena memaksa untuk tetap menggelar aksi.
Mereka menuntut pembebasan sejumlah tenaga kerja Indonesia di Arab Saudi yang terkena masalah hukum.
Salah satunya Rusmini yang divonis hukuman gantung.
Selain itu, mereka juga menuntut pemerintah Republik Indonesia untuk menyiapkan nota kesepahaman dengan Arab Saudi terkait hak-hak tenaga kerja Indonesia.